Dulu keterangan yang diberikan oleh salah satu tim hukum dari pemohon.
Yakni pasangan Ganjar Mahfud ada Todung Mulya Lubis.
Demokrasi Indonesia. Ya. Karena demokrasi ini penting buat bangsa, buat anak cucu kita.
Karena tidak ada sistem yang lebih baik dari demokrasi.
Walaupun demokrasi bukan segala-galanya.
Tapi ya, demokrasi adalah jalan yang paling memungkinkan kita untuk melakukan check and balance.
Jadi ya untuk itu kita berdoa dulu.